Halo, selamat malam. Panasnya hawa pilpres dan pemilu masih tetap membayangi layar demokrasi.
Manuver serta sinyal keretakan koalisi semakin terbuka lewat argumen-argumen tajam para politisi.
Lalu akan seperti apa gambaran kekuatan masing-masing kubu dalam kontestasi yang tentu saja ini pilpresnya sudah selesai ya.
Kami akan mendalami sinyal-sinyal politik yang mengemuka dalam beberapa hari belakangan.
Perbarui informasi Anda seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro hanya di layar Pemilu Terpercaya.
Oke.
Yang lagi ramai memang kita bicara Partai Demokrat dalam dua.
Hari terakhir ya, satu minggu terakhir Partai Demokrat jadi topik headline di mana-mana dengan manuver-manuver politiknya.
Kali ini memang Partai Demokrat yang menjadi bagian dari koalisi Prabowo Sandi mengaku enggan untuk ikut dalam proyeksi People Power dan
Dan permintaan untuk mendiskualifikasi pasangan Jokowi Maruf.
Menurut juru bicara Partai Demokrat Andi Mallarangeng, Partai Demokrat memilih untuk menunggu perhitungan resmi dari KPU dan tidak mau ikut-ikutan dalam klaim kemenangan sepihak.
kita tetap harus berjalan dalam koridor konstitusi
Kita tetap harus berjalan dalam koridor konstitusi.
Dalam arti aturan main yang sudah ada.
Sehingga bagi kami, misalnya kalau bicara tentang people power, kami nggak ikutlah.
Kalau bicara tentang apakah bagaimana klaim kemenangan, kita tunggulah sampai tanggal.
Oh, jadi nggak setuju dengan klaim kemenangan, tidak ikut sujud syukur waktu itu Partai Demokrat?
Gini, setiap orang silakan saja mencari keadilannya dan merasa bagaimana.
Tapi bagi Partai Demokrat, kami tunggu keputusan KPU.
Kan kami sekarang ini misalnya situng KPU, kalau ada yang mengatakan.
Kalau bagaimana kalau situng KPU dihentikan saja?
Kalau tidak kami maunya dipercepat.
Tentang kecurangan dan segala macam.
Diskualifikasi katanya, sampai situ kah?
Itu tentu saja setiap orang boleh berpikiran dan berpendapat.
Bagi kami semuanya harus diikutkan atau dimasukkan di dalam proses aturan perundangan.
Demokrat sendiri sebagai partai adalah partai independen.
Bukan underbow partai lain ataupun badan-badan lain.
Ataupun kelompok orang mana pun.
Jadi tidak perlu nurut juga dengan apa yang diinginkan Prabowo.
Kalau kami setiap orang boleh berpendapat.
Kami Partai Demokrat kalau ada masukan masukan kita pertimbangkan.
Dan membuat keputusan sendiri.
Tapi keputusan Partai Demokrat bukan karena tekanan pihak lain.
Ataupun ada keharusan dari pihak lain.
Sebelumnya Imam Besar FPI Rizik Sihab dalam rangkaian persiapan Ijtima Ulama ketiga.
Meminta masyarakat untuk melakukan jihad konstitusional.
Dengan mengepung Bawaslu dan meminta KPU dan Bawaslu untuk mendiskualifikasi Jokowi Maruf.
Dan para dengan terus membimbing, mendorong, dan memotivasi masyarakat di semua daerah.
Agar segera membentuk panitia aksi bela negeri.
Untuk gelar aksi konstitusional.
Untuk kepung Bawaslu dan laporkan kecurangan dengan bukti berupa fakta dan data.
Lalu selanjutnya kepung KPU untuk tuntut keadilan.
Dengan semangat jihad konstitusional.
Mendorong semua komponen bangsa.
Agar secara bersama-sama membentuk Panitia Nasional Aksi Bela Negeri.
Untuk menggelar secara besar-besaran.
Aksi bela negeri secara konstitusional di ibu kota Jakarta.
Untuk kepung Bawaslu dan KPU.
Dengan tuntutan diskualifikasikan Jokowi karena curang.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Serta segera tetapkan Prabowo sebagai pemenang Pilpres 2019. Ya.
Ulama NU yang juga Ketua Umum Patriot Garuda Nusantara.
Nurul Arifin Hussein atau yang lebih akrab disapa Gus Nuril.
Meminta umat Islam bisa bersabar dalam menunggu hasil pemilihan presiden.

menanggapi rekomendasi istimewa ulama ketiga pada rabu yang lalu
Di mana salah satunya meminta KPU dan Bawaslu untuk mendiskualifikasi.
Pasangan nomor urut 01 Gus Nuril menegaskan bahwa Ijtima Ulama.
Biasanya dikaitkan dengan keputusan dalam ranah hukum Islam, bukan politik.
Ijtima berasal dari kata ijma yang berarti kesepakatan.
Sedangkan ijtima adalah hasil konsensus tersebut.
Bahwa Mas Jokowi kepengen dua kali, kepengen sekali lagi jadi presiden.
Dan Mas Prabowo kepengen sekali-sekali jadi presiden.
Maka setelah KPU melaksanakan pemilihan umum itu dan Pilpres itu.
Kita tunggu hasilnya.
Jangan libatkan rakyat.
Yang penelayan kembali lagi lah sebagai nelayan.
Yang petani kembali sebagai petani.
Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Bercuit soal setan gundul yang muncul di tengah perjalanan.
Perjuangan Koalisi Indonesia Adil dan Makmur.
Andi mengatakan bahwa setan gundul, saya harus kasih tanda kutip di sini.
Supaya nggak ada yang tersinggung ya.
Itu memberikan masukan kepada Prabowo yang menurut Andi Arief sesat.
Dalam cuitannya, Andi Arief menyebut dalam perjalanan koalisi Adil dan Makmur.
Setan gundul yang tidak rasional mendominasi dan celaka.
Prabowo mensubordinasikan dirinya.
Lebih lanjut, Andi mengatakan Partai Demokrat hanya ingin melanjutkan koalisi.
Dengan partai-partai politik pengusung Prabowo Sandi dan rakyat.
Bukan dengan si setan gundul ini.
Jika setan gundul masih hadir, Andi mengancam Demokrat bakal memilih jalan sendiri.
Cuitan Andi Arief mendapat reaksi dari Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212.
Selamat Ma'arif.
Selamat mengaku tidak paham dengan yang dimaksud Andi.
Maksudnya setan gundul tadi ya.
Dalam pernyataan seperti yang kami kutip dari detik.com.
Slamet mengaku bukan paranormal.
Jadi bukan posisinya untuk melihat hal-hal yang goib.
Maksudnya setan gundul.
Cuitan Andi Arief juga direspon oleh politikus PKS Hidayat Nur Wahid.
Yang mengatakan tidak mengerti apa yang dimaksud dengan setan gundul.
Lebih lanjut, Hidayat Nur Wahid menyatakan justru Demokratlah.
Namun pernyataan yang dilontarkan Hidayat Nur Wahid langsung dibantah.
Oleh Ketua DPP.
Jansen justru mempertanyakan informasi yang didapat oleh Hidayat Nur Wahid tersebut.
Di pemilu kali ini.
Di sisi lain, Partai Demokrat bakal mengatakan hal yang sama untuk Jokowi.
Lantaran menurutnya banyak muncul suara ketidakpuasan dari masyarakat.
Oke, akhir-akhir ini terjadi migrasi yang menghebohkan.
Apa itu migrasinya, hijrah atau bermigrasinya setan gundul dari dunia mistis ke dunia politis.
Tudingannya cukup serius karena si setan gundul ini dituding telah menyesatkan calon presiden Prabowo Subianto.
Tega betul ya setan gundul ini.
Siapa kira-kira si gundul yang dimaksud, si setan gundul yang dimaksud maksudnya?
Dan data apa sebenarnya yang menyesatkan Prabowo? Kami akan membahasnya malam hari ini bersama.
Saya yakin ini bukan bagian dari setan-setan gondol.
Tapi ini bukan setan juga, ini adalah orang-orang.
Narasumber yang akan.
Berdiskusi bersama saya pada malam hari ini ada pertama Bang Adi Malarangeng.
Politikus Partai Demokrat. Terima kasih Bang Anto sudah datang lagi.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade, jurubicara BPN Prabowo Sandi.
Bang Andre, thank you sudah datang.
Sudah lama nggak ketemu. Selamat ya, katanya terpilih dengan suara yang cukup banyak di Sumatera Barat ya Bang Andre ya.
Kemudian ada Bang Ican Lulembah, analis politik kita. Terima kasih Bang Ican sudah datang.
Saya mau ke lagi-lagi nih Bang Anto harus banyak mencuci piring apa yang dikatakan teman-temannya.
Kemarin minggu lalu kita bicara mengenai Partai Rahlan dan kawan.
Kawan Partai Demokrat bahwa Partai Demokrat agak mulai berseberangan dengan koalisi Prabowo Sandi.
Itu sudah Anda jawab, tapi hari ini muncul lagi yang cukup menghebohkan, yaitu setan gundul. Setan gundul. Sebelum
Sebelum Bang Anto akan bicara, kita tampilkan lagi, kita ingatkan lagi memori publik tentang cuitannya Andi Arief.
Soal setan gundul apakah sudah siap?
Oke, di belakang kita, di manakah dia?
Apa yang terjadi?
Sebenarnya ini perkembangan demi perkembangan, day by day Partai Demokrat terus membuat sebuah kehebohan baru di dunia politik kita.
What's going on lagi? Pertanyaan saya simpel saja.
Kalau soal setan gundul ini yang paling tahu memang Andi Arief.
Dia memang paling kreatif untuk membuat istilah-istilah simbolik-simbolik yang mungkin di dalam sosial media diperlukan untuk memperlihatkan apa.
Sehingga bisa menarik perhatian publik.
Tapi intinya kira-kira bahwa memang sampai sekarang.
Kita belum tahu dari mana datanya.
Kami sendiri misalnya di Demokrat sendiri juga tidak tahu dari mana datanya.
Sehingga memang kami justru Bung Andre ini bisa menjelaskan bagaimana.
Sehingga dan apakah apa perbedaannya dengan situng KPU dan.
Bagi kami sendiri, kami mengikuti situng KPU.
Karena itu bisa kita lihat secara transparan, bahkan kami khusus untuk pileg itu komplain keras.
Karena sampai hari ini malam ini, walaupun waktu malam itu saya juga sudah komplain lagi.
31%. Itu untuk pileg ya, Bang?
Untuk pileg, untuk pilpres sudah 60-an persen.
Tapi kalau kita bicara mengenai, yuk kita sama-sama lihat tuh tweetnya Andi Arief dalam beberapa tweet terakhir.
Kemarahan tumpahkan pada yang memberi info menjerumuskan bahwa 02 menang.
Jadi ada kemarahan ditumpahkan pada yang memberi info itu.
Kemudian Partai Demokrat ingin menyelamatkan Pak Prabowo dari perangkap sesat.
Dalam koalisi Adil dan Makmur ada Gerindra, Demokrat, PKS, PAN, Berkarya, dan Rakyat.
Dalam perjalanannya muncul elemen setan gundul yang tidak rasional mendominasi.
Partai Demokrat hanya ingin melanjutkan koalisi dengan Gerindra, PAN, PKS, Berkarya, dan Rakyat.
Jika Prabowo lebih memilih mensubordinasikan koalisi dengan kelompok setan gundul.
Berarti ini kelompok di luar ya.
Gerindra, PAN dan PKS berkarya. Nanti Bang Ican akan menelaah dari semiotiknya.
Partai Demokrat akan memilih jalan sendiri yang tidak hianati rakyat.
Apakah masih ada lagi?
Oke, gerakan rakyat itu hancur lebur karena setan gundul memberi info sesat.
Tidak ada people power berbasis hoax.
Satu lagi, ada lagi?
Bisa menghasilkan kemarahan dan amuk, tapi tak mungkin timbulkan people power.
Setidaknya sejarah menunjukkan itu.
Jadi yang kenapa tiba-tiba ada hal yang diresahkan oleh
Saya yakin ini Andi Arief tidak hanya berdiri sendiri, tapi juga mewakili suara teman-teman.
Persyaratannya sudah 2/3.
Karena itu kita mulai bisa melihat misalnya C1 yang kita pegang.
Bedanya dengan C1 di KPU kalau ada perbedaan.
Kan di situ ada apa namanya?
TPS berapa, di kelurahan mana, kecamatan mana.
Sehingga misalnya kalau ada yang mengklaim punya C1 berbeda.
Segera bisa kita lihat.
Untuk pilpres ini, kalau pada waktu itu kita juga memang semua kaget.
Kami sendiri belum pernah melihat dan kemudian.
Sama-sama namanya bisa diaudit kan apa yang di situng KPU yang sudah 2/3 itu.
Dan apa yang dipegang oleh kawan-kawan di BPN.
Sehingga kita bisa melihat ada setan gundulnya apa tidak.
Anda lihat anamnesa sementara Partai Demokrat akhirnya menyimpulkan bahwa.
Ada setan gundul yang menyesatkan Pak Prabowo. Kenapa?
Kenapa pertama baru sekarang, Bang Anto?
Kedua, siapakah setan gundul itu?
Apakah betul koalisi Gerindra, PAN dan kawan-kawan atau
Kelompok lain di luar koalisi partai sebenarnya.
Justru kami, Bung Andre ada di sini, justru sebenarnya Bung Andre bisa menjawabnya bagaimana.
Ini sehingga kami pun supaya juga mendapat penjelasan dari sisi hitung hitungannya.
Tapi Partai Demokrat cukup resah dengan situasi seperti ini.
Kami berpendapat setiap pihak, setiap orang, setiap partai punya hak untuk menggugat kalau ada kecurangan.
Paling tidak dugaan terhadap kecurangan.
Dia untuk mencari keadilan.
Karena itu kalau ada misalnya teman-teman di partai misalnya untuk pileg atau pilpres merasa.
Kami tidak begitu kok. Menurut kami, kami dapatnya sekian persen.
Mestinya kami dapat kursi.
Boleh menggugat, tapi digugatnya secara konstitusional dengan bukti-bukti yang jelas.
Sehingga kita semua bisa saling melihat data sama-sama.
TPS nya sama kalau terjadi perbedaan bagaimana?
Kemudian kita perlu, kalau perlu melakukan audit terhadap apa yang dilakukan oleh KPU.
Jadi intinya dengan data sampai sekarang.
Rekapitulasi yang sudah terjadi, data-data yang dipunya Partai Demokrat, kesimpulannya.
Lebih baik kami justru bertanya juga.
Sama-sama BN begitu kan.
Ini khas juru bicara presiden, harus main aman.
Oke, kita akan tanya Bang Andre, tapi saya kasih kesempatan lebih panjang lagi untuk Anda.
Setelah pesan-pesan berikut ini.
Co-host saya. Kami akan segera kembali.
Jadi keresahannya real sampai muncul setan gundul nih, Bang Andre.
Saya yakin tuh setan gundulnya pasti bukan Anda.
Tapi Anda tahu nggak kira-kira seperti Bang Anto tadi?
Bahkan dia juga nggak tahu siapa kira kira. Anda mungkin bisa jawab.

Kami tidak pernah tahu ada setan gundul yang bisikin Pak Prabowo.
Karena selama ini Bang Andi Arief itu kan nggak pernah hadir.
Dan tidak pernah datang.
Dan bukan juga anggota Demokrat yang dititipkan atau dimasukkan dalam pengurus Badan Pemenangan Nasional.
Sehingga Bang Andi Arief itu memang tidak aktif dari awal.
Sehingga saya tidak mengerti kenapa beliau menyatakan seperti itu.
Itu memang harus Bang Andi Arief sendiri yang bicara.
Tapi saya ingin jelaskan ya.
Seluruh pernyataan Pak Prabowo itu berdasarkan data.
Nah, tadi setelah Bang Andi Arief bicara di media sosial.
Saya sempat telepon beliau.
Saya telepon bang.
Abang, kalau ingin tahu data real count kita, silakan datang ke war room kita.
Ya, yang mengelola war room kita itu kader Demokrat juga salah satunya.
Saya bilang, saya sebutkan nama kader Demokrat ya, itu internal kami lah.
War roomnya juga tempatnya juga rahasia.
Pokoknya di internal kami semua.
gak bisa diakses semua orang itu ya
atau oleh publik bang
Dari C1 yang sudah terverifikasi.
Dan itu sampai saat ini Pak Prabowo masih unggul.
Angkanya cukup signifikan.
Saat ini saya bicara di depan Mas Budi ini.
C1 nya benar dan itu sudah dihitung di tabulasi BPN.
Nah, alhamdulillah Pak Prabowo masih unggul.
Nah, untuk itu saya bilang nih sama Andi Arief tadi.
Yang mengelola itu salah satunya kader Abang.
Partai Demokrat juga.
Jadi tolong datang. Siapa?
Lalu beliau menyatakan saya akan berkoordinasi, akan ada.
Lalu saya telepon Pak Syarif Hasan juga.
Kebetulan Pak Sarif lagi sibuk di dapil.
Lagi perhitungan tunggu rekapitulasi KPU Jawa Barat.
Dia bilang, saya akan lihat, saya akan koordinasi sebelum saya berangkat akhir minggu ini ke Singapura.
Tadi Bang Andi Arief, Bang Andi Mallarangeng ini sebelum masuk studio.
Saya ajak juga lihat supaya teman-teman tuh Demokrat itu tahu.
Satu terkumpul dan alhamdulillah Pak Prabowo menang.
Bukan data yang sesat ya, Bang Andre.
Makanya kami datang ke Bawaslu 2-3 hari yang lalu.
Kami datang ke KPU bawa data.
Kasih tahu KPU dan Bawaslu.
Eh, situng Anda itu salah input.
Ya, puluhan ribu salah input.
Ini loh datanya. Jadi.
Karena kami punya data.
Jadi Partai Demokrat yang nggak mau tabayun dong?
Nah, Makanya saya minta. Untuk melihat.
Kami kan tidak pernah dikasih tahu sebelumnya.
Baru saja ini baru ketemu di sini.
Baru saya dikasih tahu.
Saya senang kalau memang ada real count-nya.
Dan datanya yang jelas.
Karena selama ini tiba-tiba waktu Pak Prabowo membuat pernyataan tersebut.
Kan kami juga nggak pernah dikasih tahu sebelumnya.
resah gak sih bang gatot di inter partner bapak
Iya, kalau menonton TV tapi suasana hatinya resah nggak atau bahagia?
Yang jelas sekarang ini kalau beliau memang punya real count-nya.
Di mana salahnya KPU, di mana salahnya real count ini.
Kami kan juga punya C1 C1 nih.
Mungkin tidak sebanyak tidak.
Tidak sekomplit dengan BPN.
Barangkali karena kalau dia dapat dari lebih banyak misalnya.
Nah, mari kita lihat.
Kemudian di real count dari BPN mana.
Misalnya juga publik pun yang pegang C1 juga bisa melihat.
Partai lain juga bisa melihat.
Bang Anto, kalau datanya Bang Andre tadi katakan memang sudah lengkap semua, bagus sekali.
Kok datanya sesuai dengan apa yang diklaimkan Pak Prabowo.
Lalu kenapa Bang Andi Arief rasanya begitu marah?
Bersama mewakili suara teman-teman Kita semua kan tidak pernah tahu. Sudah 3 minggu ini. Kan kita.
Kami sendiri baru sekarang ini diundang. Kan begitu.
Kalau diundang pun kita harus melihatnya dengan.
Supaya kami ingin dapat komparasi lah gitu loh.
Sehingga kita bisa yakin bahwa.
Di sini situng KPU salah.
Saya senang kalau ada langkah ke Bawaslu.
Di bawah semuanya sehingga Bawaslu bisa melihat.
Bawaslu kan juga punya C1 nya tuh.
Sehingga kemudian bisa melihatnya.
Yang mana? Jadi hari Kamis kemarin.
Sudah diantar ke Bawaslu. Saya ke Singapura.
Jumat ketemu Pak SBY.
Itu sudah mengantar data itu ke Bawaslu.
Dan mengantar data itu ke KPU.
Di KPU itu langsung diterima oleh ketua KPU dan komisioner yang lain.
Ini loh kita sampaikan, bro.
Tolong Anda cek salah input Anda, ini data kita.
Dan sesuai dengan akhirnya merujuk sesuai dengan klaim kemenangan Pak Prabowo.
Kita punya data bahwa memang saya input.
Saya kasih contoh, dapil saya aja nih.
Ini bukan C1 saja.
Kalau kita bilang C1 salah.
Masih bisa kita.
Ini hasil pleno.
Kota Madia Padang Panjang.
Ini udah pleno.
Itu beda, salah.
Masih ke Pak Prabowo itu masih.
Setan gundul yang menyesatkan, membisiki Pak
Pak Prabowo sampai akhirnya salah.
Makanya saya bilang di pernyataan saya di detik.com juga.
Saran saya kepada seluruh teman-teman koalisi yang ingin bertanya.
Ingin melakukan kritik.
Mari kita bicara di forum internal.
Jangan di media sosial.
Yang sah pada dasarnya itu adalah.
Hitung berjenjang manual.
Nah, di dalam hitung hitungan manual kan ada saksi-saksi kita semua.
Ada saksi di BPN.
Ada saksi dari.
Kemudian kita sama-sama bisa melihat.
Bahkan ada kemungkinan hitung berjenjang ini lebih cepat daripada hitung KPU.
Situng KPU yang real count.
Karena memang itu bukan yang menjadi patokan.
Yang patokan adalah manual count itu yang berjenjang.
Nah, kita bisa melihat aja misalnya di tempatnya beliau.
Di dapil mana, siapa yang punya di dapil.
Kita lihat kecamatan kecamatan di PPK itu.
Kita bisa melihatnya semua dan ditinggal di jumlah.
Dan itu kemudian sampai pada akhirnya ada tuduhan orang yang menyesatkan Pak Prabowo.
Ini panggung depan, panggung belakang.
Ini panggung depannya, panggung belakang kita nggak tahu apa.
Pak Andi ini kan.
Peran anggota KPU.
Jadi dengan jelas menjelaskan apa yang.
Tahun 99 dulu.
Menurut saya ini sekali lagi.
Saya akan mengarahkan fokusnya pada KPU.
Jadi gini loh.
Kan kalau dia tidak leading.
Maka yang di bawah ini akan.
Akan tercerai berai informasinya.
Kan kita tidak lihat informasi yang solid.
Tapi yang menarik.
Apa yang ditembak oleh Andi Arief kan sebenarnya sebuah.
Ini sebuah metafora.
Setan jangankan gundul.
Tapi yang mau dikatakan bahwa.
Sebenarnya kan partai politik kita ini begini.
Tetapi sering kali partai partai itu kan proforma.
Menjadi saya tidak hanya bilang di BPN.
Tapi di tempat lain juga begitu.
Sehingga lingkungan luarnya itu justru yang sering berperan.

yang barangkali mereka bukan dari partai politik
Itu yang barangkali sedang diminta.
Dengan cara relatif keras.
Karena Andi Arief berasal dari lingkungan yang lebih keras.
Jadi dia mengatakan dengan cara itu.
Tapi yang mau disampaikan bahwa.
Mari kita duduk terus dan setiap saat.
Dan tadi Pak Andi juga mengatakan.
Ya kita dikasih tahu dong.
Kan sebenarnya ini intinya.
Jadi ada sebuah pelembagaan informasi yang teratur.
Antara katakanlah pemimpin koalisinya Pak Gerindra.
Bersama anggota koalisi yang lain. Sebenarnya.
Tapi ini kejanggalan yang dari anamnesa Anda nih.
Kalau bahasa kedokterannya.
Kejanggalannya itu real nggak, Bang Ican?
Dari mulai dari secara politik, secara etik, sama secara.
Logix.
Kejanggalan tadi kan Bang Andi mengatakan bahwa janggal sekali.
Ada klaim kemenangan Pak Prabowo diberikan data yang sesat.
Kelompok-kelompok di luar partai.
Saya tidak punya keahlian dan tidak punya alat untuk mengatakan.
mana yang janggal mana yang tidak janggal
Tapi hiruk pikuk simpang siur ini kan mesti ada yang bertanggung jawab.
Yang mau disasar.
Otoritas negara ini begitu pemilu diadakan.
Adalah KPU, tidak ada yang lain.
Jadi kalau ada kekacauan KPU harus.
Tapi yang mau disasar oleh Andi Arief itu siapa?
Apakah partai-partai koalisi ataukah Pak Prabowo nya kah?
Atau ada orang-orang lain?
Ini kan tendangan lambung yang bisa juga.
Peringatan kepada banyak orang.
Termasuk kepada KPU yang harus segera mulai membenahi sistem informasinya.
Tidak sekedar muncul di layar televisi.
Dalam bentuk stiker dan segala macam.
Tapi tidak ada upaya jam demi jam.
Atau tiap 2 jam untuk membicara kepada publik.
Situasi seperti ini.
Data kami ambil dari sini.
Kan itu gampang sekali dibikin.
Bang Andi, banyak sekali orang-orang di Twitter.
Sehingga tidak terjadi kekacauan.
Ya, Bang, tapi itu kan apa idealnya.
Tapi banyak sekali di Twitter orang-orang yang juga menganggap bahwa.
Wah, ini sebenarnya ini ancang-ancang Demokrat aja.
Mau pura-pura ke apa namanya berantem sama Pak Prabowo.
Kemudian nanti masuk bergabung dengan koalisi gitu. Ini.
Ini kan sekarang zamannya hitung-hitungan.
Semua orang, semua caleg, semua partai.
Sekarang sedang menyoroti hitung hitungan di dapil masing masing.
Kursi, suara dan sebagainya.
Karena itu mungkin itulah muncul.
Cuitan Andi Arief karena ingin tahu bagaimana hitung hitungannya teman-teman di BPN.
Kalau soal koalisi, nanti kita tetap sama-sama sampai tanggal 22 nanti.
Penetapan KPU setelah itu dan proses-proses yang mengikutinya.
Setelah itu kan kita masing-masing adalah partai yang otonom.
Yang punya ya berdiri sendiri.
bukan underbow dari partai lain atau masing masing
koalisi taktis ya

Pada saat itu kita semua mengatap ke 2024.
Dan jalan terbaik bagi masing-masing partai untuk menuju 2024.
Tapi dari Partai Demokrat sendiri Anda melihatnya bahwa.
Gini gini. Siapakah, lagi lagi pertanyaannya siapa, pasti Bang Andi juga nggak akan tahu.
Dan nggak mau jawab juga pasti.
Tapi apakah ini orang orang partai sebenarnya atau orang orang yang di luar partai sebenarnya yang cukup
Kalau tadi cuitannya Andi Arief kan dari luar partai.
cuma saya juga belum tahu saya gak tahu
Keresahan itu ada nggak bang? Ditangkap nggak oleh Partai Demokrat yang menjadi bagian dari koalisi?
Keresahan bahwa ada orang-orang nih selain orang partai misalnya.
Jelas disebut tadi partai-partainya kan Gerindra, Demokrat, PKS, PAN, Berkarya. Itu fine Dan rakyat.
Siapa lagi satu?
Ya udah itu.
Terus rakyat. Berarti di luar itu dong.
Anda lihat siapa orang-orang yang di luar itu yang ada di bagian dalam koalisi Prabowo Sandi itu siapa, Bang?
Keresahan kami adalah sebagai partai koalisi kadang-kadang kami menonton di televisi.
Tentang informasi-informasi tersebut.
Jadi ini yang perlu kami, karena itu juga kami bertanya.
Dan pada titik-titik tertentu ya mungkin lebih baik Andi Arief yang menjawab.
Walaupun sama-sama nama Andi ya. Jadi Bang, saya jelaskan. Jadi
Sebenarnya Bang Andi Mallarangeng mungkin menonton di televisi.
Tapi teman-teman Partai Demokrat itu selalu hadir.
Di saat Pak Prabowo misalnya berpidato tanggal 18 Maret gitu loh.
Menyatakan kemenangan yang kedua.
Setelah tanggal 17 Maret malam.
Itu Sekjen Partai Demokrat Bang Hinca dan juga Pak Syarif Hasan ada.
Saya berdiri 1 meter di depan mereka.
Jadi ikut dalam setiap prosesnya itu ya bang?
lalu yang kedua bang
Dalam televisi rasanya nggak muncul ya.
Ada, Bang, ada. Saya hadir di situ.
Yang kedua, saya ingin sampaikan.
Teman Partai Demokrat itu di BPN itu, Bang.
Itu mengikuti proses perhitungan itu.
Jadi tadi saya sudah kasih tahu namanya ke Bang Andi Mallarangeng.
Saya sudah sering kasih tahu namanya ke Pak Sarif.
Saya sudah kasih tahu namanya ke Bang Andi Arief.
Tinggal dikoordinasikan.
Sebenarnya teman-teman itu tinggal berkoordinasi untuk cek di dalam.
Sebenarnya Demokrat itu hadir di dalam.
Saya tidak tahu mekanisme komunikasinya seperti apa.
Kenapa Andi Arief memberikan tendangan lambung yang bisa ke mana-mana?
Saya tidak tahu, tapi yang saya pegang nih.
Saya ketemu Bang Hinca dan Bang Andi Arief itu hari Jumat.
Setelah ketemu Bu Ani, beliau berdua mengantar saya turun. Ya.
Bang Hinca sama Bang Andi Arief.
Saya berfoto sama mereka.
Artinya Partai Demokrat solid di koalisi kami.
Cukup ganggu nggak Bang Andi?
Ini kemudian bisa mengganggu nggak?
Hari Jumat loh.
Jumat sore 15.30 waktu Singapura.
Jab-jab yang lumayan juga nih.
Akan tetap bersama sampai seluruh penetapan tahapan.
Pemilu ini selesai.
Dan itu yang kami lakukan.
Sampai seluruh tahapan pemilu 2019 ini.
Oke, buat Partai Demokrat sendiri apa yang dilakukan?
Kritik yang keras, kemudian manuver manuver.
Ketemu Presiden Jokowi kemarin, sebelum nanti kita akan lanjutkan dialognya.
Karena Bang Andi akan segera meninggalkan kita 2 menit lagi.
Menurut Anda ini merupakan bagian dari rasa sayang Partai Demokrat ke Prabowo?
Atau sehat saja buat demokrasi sebenarnya?
Dalam koalisi kan kita bisa memberikan masukan. Salah satu.
Esensi dari berkoalisi itu adalah kita selain mendukung, membantu, juga memberikan masukan masukan.
Di dalam berbagai macam kegiatan dalam rangka memenangkan 02.
Masukan masukan Partai Demokrat ini belum tentu diterima semua pihak.
Tapi itulah masukan kami.
Oke, yang terakhir Bang Andi, sebelum kita akhiri dialog bersama Bang Andi Mallarangeng.
Di internal Partai Demokrat pasca cuitan-cuitan yang cukup keras.
yang menghiburkan dengan setan setan yang lainnya
Gundul ini akan ada evaluasi, akan ada hearing, mungkin akan ada dengar pendapat dengan masing-masing kawan-kawan.
Dan mungkin akan ada tabayun dengan BPN Prabowo Sandi nggak bang?
Saya senang kalau kita bisa melihat langsung data beliau dan kemudian kita bisa compare.
Jangan cuma data mentah, tapi bisa compare di mana perbedaannya, di mana kesamaannya.
Dan bagaimana kita bisa melihat ke depan untuk keseluruhan dari data yang ada pada masing-masing pihak.
Anda percaya bahwa ini pada ujungnya akan ada sesuai dengan Kalau kita
Data rasanya tidak akan ke mana-mana, masih dapat akhirnya di mana.
Setan gundulnya di mana?
Oke, kita akan lanjutkan dialog mengenai setan gundul. Kita belum tahu siapa yang gundul-gundul ini.
Kita akan bahas. Bang Andi, terima kasih perbincangannya.
Bang Andi akan segera meninggalkan kita. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Oke, kita akan menafsirkan lagi, kita akan hujani Anda dengan tafsir-tafsir logika dan juga analisa.
Bang Ican, kalau tadi berarti kan Bang Andi Arief kurang lebih dari pengamatan, dari informasi yang didapat setelah 17 April sampai saat ini.
Udah cukup lama. Kesimpulannya itu kan bagian dari kesimpulan bahwa Pak Prabowo sebenarnya disesatkan oleh sekelompok orang.
Di luar Bang Andre dan kawan-kawan yang ada di koalisi resmi.
Belum tentu juga itu kesimpulan.
Walaupun tidak pakai tanda Hipotesa berarti ya?
Walaupun belum pakai tanda tanya, tidak pakai tanda tanya, bisa jadi itu tanda tanya.
Jadi begini, jangan lupa fungsi Andi Arief kalau kita lihat dalam tim Demokrat, tim media atau tim opini Demokrat adalah.
Seperti pemain sayap. Sayap kiri yang bisa lari ke kanan, ke tengah gitu, yang ya punya.
Fungsi untuk destroyer atau mengacaukan pertahanan.
Tapi apa yang disampaikan harus dibaca sebagai inilah fungsi bagi partai partai untuk waktu dia duduk dalam sebuah koalisi.
Pertama kita harus akui ini kan koalisi longgar lah, koalisi taktis yang akan berakhir formal tanggal 22 Mei, itu pasti.
Kan tidak mungkin setelah itu, kalaupun ada, akan ada deal baru.
Nah, tetapi di kita kan memang tradisi itu tidak ada.
Sehingga kita dianggap seperti membangun koalisi permanen.
Sebenarnya enggak. Dan saya kira juga tidak ada di niat Demokrat, di Gerindra ataupun di partai lain. menyandra terus-terusan ya
Nah, jadi yang harus kita benahi dalam manajemen politik kita termasuk dalam koalisi ini yaitu gini.
Ini nggak boleh lagi kegiatan politik itu kayak kerumunan.
Kan kalau duduk ini kan seperti membangun sebuah.
Sahamnya Gerindra berapa, Demokrat berapa, PAN berapa, PKS berapa, dan lain-lain.
Sehingga waktu duduk itu, jadi saya kira apa yang disampaikan oleh Pak Andi Malarangeng tadi kira-kira mewakili itu.
Dan barangkali Bung Andre juga benar bahwa ada orang, sebenarnya ada orang-orang.
Tetapi barangkali mereka tidak punya sistem informasi yang baik.
Yang Anda baca ini hanya menaikkan atau destroy saja, mencoba mengalihkan.
Ya ini justru sedang memancing, sedang memanggil agar Bung Andre, Gerindra, Pak Prabowo untuk berbicara dengan Demokrat.
Anda lihat Demokrat
Terang benderang disampaikan oleh Bung Andi.
Demokrat kesannya tadi dikatakan Bang Andi Mallarangeng, bacaan Bang Ican.
Kalau bahasanya Bang Ican itu cari perhatian.
Kalau pernyataan Bang Ican ya, saya menyimpulkan.
Karena dia lebih muda, bahasanya lebih muda. Gitu.
Jadi intinya gini. Anda lihat maunya apa sih Bang Andre ini udah nggak ada orang Partai Demokrat.
Jadi Anda bebas ngerasani. Saya.
Saya sudah sampaikan dari awal.
Saya sudah telepon Bang Andi Arief, Pak Sarif saya telepon.
Supaya abang selalu di luar.
Saya bilang, loh yang ngurusin data itu juga teman-teman Partai Demokrat.
Jabatannya kepala divisi kok di DPP Partai Demokrat.
Saya juga salah.
Ya, saya rasa cukup signifikan jabatan.
Kan tinggal komunikasi saja.
Saya nggak tahu pola komunikasi.
Teman-teman Demokrat yang di internal BPN dengan yang di DPP.
Ada menyampaikan informasi ini loh perkembangannya.
Nah, jadi solusinya menurut saya.
Yang teman-teman itu yang suka kritik di luar.
Kayak Bang Adi datang cek.
Kita terbuka untuk koalisi untuk mencek.
Nah, kita tunggu saja. Tapi kalau
Daripada sebenarnya setan gundul ini dimulkan ini.
Ada setan gundul yang sekarang bagi saya ya.
Dan bagi seluruh rakyat Indonesia bikin resah.
Ada keinginan pemerintah hari ini.
Setan gundul ingin beredar media.
Setan gundul ingin bikin Apa, tim pemantau. Siapa itu?
Itu yang menyisakan Pak Prabowo juga bukan setan gundul.
Saya rasa ini setan gundul ala otoriter orde baru lagi. Ada.
Ada orang yang ingin membangkitkan Orde Baru.
Ini lebih berbahaya daripada cerita cuitan Andi Arief yang menurut saya.
Yang berbahaya itu rakyat harus memperhatikan.
Ada keinginan negara.
Ada keinginan negara memantau pernyataan tokoh. Iya.
Lebih bermutu kita bicara itu.
Karena kalau itu terjadi,
Reformasi, demokrasi yang kita nikmati.
Ini bubar berantakan.
Anda tidak bisa ngundang-undang kita lagi.
Itu juga jadi topik yang menarik. Tapi
Ada tim pemantau.
Kita kembali lagi, Bang.
Bahaya loh.
Partai Demokrat, Partai Gerindra koalisi sendiri cukup resah nggak?
Cukup.
Bete nggak dengan Seperti gini nih. Prinsip koalisi itu sederhana.
Kebersamaan dan koalisi itu akan terjaga.
Kalau kita punya kebersamaan dan semangat juang yang sama.
Prinsip dasarnya begini.
Partai Gerindra menghormati partai-partai koalisinya.
Kami tidak akan pernah memaksa dan meminta-minta.
Partai koalisi untuk tetap bertahan bersama kami.
Kami tidak ingin menyandra partai apa pun.
Yang ingin misalnya seandainya.
Tidak mau berkoalisi dengan kami lagi.
Anda lihat ini Laga-laganya ke situ. Nah, itu satu.
Dalam etika berpolitik.
Kan datang itu tampak muka.
Pergi itu harus tampak punggung.
Ada etika dan komunikasi politik yang harus dilakukan.
Oleh partai apa pun.
Ingin keluar.
Tapi saya tidak ingin berpolemik di situ.
Sampai saat ini.
Saya sudah telepon langsung.
Oke, aman.
Datang, saksikan war room kita.
Media boleh menyaksikan nggak bang?
Oke, Bang Ican.
Ya, dua hal.
Pertama, Andi Arief kan ahli memakai.
Kosa kata yang saya kira selalu.
Membuat kita terperangah gitu.
Misalnya kardus, misalnya.
Apalah istilah-istilah yang barangkali.
Tapi dari segi komunikasi memang itu.
Memancing orang untuk menggali apa yang ada di depan.
Penataan keras itu.
Saya kira dengan setan gundul ini bisa membangun.
Kesadaran orang bahwa.
Banyak hal yang terjadi di dalam sistem.
Dalam pengelolaan pemilu kita.
Jadi itu barangkali sebuah teknik komunikasi.
Yang barangkali tidak hanya.
Menyasar saja kepada.
Kepada Pak Prabowo dan Gerindra.
Tapi justru ke banyak hal yang barangkali.
Terjadi di pemilu ini.
Yang dirasakan begitu.
Berbeda, apalagi misalnya orang yang.
Meninggal sudah hampir mencapai 500.
Panwas maupun polisi yang terlibat dalam pengawasan.
Saya kira ini bukan peristiwa main-main.
Tentu politik ini sesuatu yang lebih improvisasi.
Tapi teknokrasi itu kan penting dalam politik.
Sehingga keteraturan itu terasa.
Saya kira apa yang terjadi dengan KPU.
Kita pernah punya KPU berkali kali dalam.
Dalam apa namanya masa reformasi.
KPU ini kedodoran betul.
Dan mereka akui kedodoran.
Atau mungkin setan gundul itu yang dimaksudnya?
Kan setan gundul bisa di mana-mana.
Saya bilang tadi bahwa ini bisa diarahkan ke mana saja.
Di sosial media kalau kita buka ini.
Banyak juga yang menganalisa, wah ini ada.
Hubungannya dengan pertemuan AHY dengan Presiden Jokowi.
Apakah ini bagian dari exit skenario Demokrat?
Akan dilakukan Demokrat?
Dan dampak politiknya buat Demokrat dan juga buat Prabowo.
Kita akan bahas itu saja dah.
Tetap bersama kami.
Oke, bisa nggak kita artikan seperti itu, Bang Ican?
Bahwa ini sebenarnya ada exit skenario.
Ada benang merah lah.
Dari pertemuan AHY dengan Jokowi.
Dari pertama mungkin protes Presiden SBY ketika.
Kampanye Akbar Prabowo.
Kemudian pertemuan AHY Jokowi.
Dan kemudian ada beberapa momen momen politik lainnya gitu.
Ada benang merah nggak?
Saya kira biasa saja bahwa.
Belum tentu ada benang merah, tapi misalnya.
Pak SBY mengatakan satu hal sebagai sikap politik.
Bagaimanapun juga ini kan.
Koalisi yang longgar, koalisi taktis.
Jadi saat beliau berkata.
Barangkali ini tidak sempat tersampaikan dalam pertemuan terbatas.
Jadi eksistensi partai itu kan tetap ada.
Ini kan bukan peleburan, bukan fusi.
Saya setuju dengan apa dikatakan oleh.
Nah, tetapi yang terkait dengan undangan kepada.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Itu dua hal yang berbeda.
Dan saya kira sebagai salah satu pimpinan partai.
Partai atau.
Elit Partai Demokrat diundang oleh presiden.
Ya biasa saja, datang saja dong.
Masa sombong sekali tidak datang. Enggak, tapi ini.
Jadi belum tentu ada benang merah.
Tapi juga belum tentu tidak ada benang merah.
Jangan lupa politik itu kan simbol.
Yang ingin dikirimkan oleh Pak SBY dengan.
Dengan menyatakan waktu jelang apa itu.
April yang di GBK itu.
Kan jelas itu simbol.
Tetapi yang ingin dikirimkan oleh Pak Jokowi.
Dengan mengundang Agus Harimurti Yudhoyono ke istana juga simbol kan.
Politik itu kan tidak.
Dan Andi Arief juga.
Kalau Andi Arief simbolnya apa?
Itu tadi dengan menggunakan istilah setan gundul.
Ini kan istilah generik yang bisa dilemparkan ke mana saja.
Kalau ada orang yang bisa bercermin bahwa dia setan gundul.
Tetapi artinya setan gundul itu saya bisa lihat sebagai.
Sebuah istilah yang kira-kira kemarahan Andi Arief terhadap sistem yang.
Bang Andri, memang manajemen sistem atau orang-orang.
Yang kemudian ada di dalam koalisi ini.
Quote unquote semrawut gitu seperti kata Bang Ican.
Bukan, bukan itu ya.
Yang saya maksud semrawut adalah seluruh sistem pemilu kita ini kan.
Oke, sistem pemilu ya.
Bagaimana dengan orang-orang yang disasar tadi oleh Andi Arief?
Orang orang di dekat Prabowo yang menyesatkan dengan data datanya.
Bagaimana sih Prabowo Subianto mengelola orang orang yang ada di sekitar itu, Bang?
Siapa saja yang boleh kasih
Jangan ngomong di luar.
Kalau nggak tahu cerita di dalam.
Nggak usah ngomong di media sosial, itu sudah saya sampaikan.
Secara langsung dengan Bang Andi Arief.
Bahwa di data kita ada.
Baru Anda komentar di media sosial.
Saya sudah sampaikan langsung ke saudara Bang Andi Arief.
Tadi ke Bang Andi Mallarangeng, juga ke Pak Sarif.
Itu lebih elegan.
Sebagai teman koalisi daripada bicara di luar.
Itu satu ya.
Lalu yang kedua.
Saya masih soal setan gundul.
Saya punya ketakutan, Bang, sekarang.
Ada kebijakan setan gundul baru ini gitu dari.
Dari rezim yang saya melihat.
Kok ada memainkan setan gundul otoriter zaman lalu?
Ini lebih setan gundul lagi sebenarnya.
Berbahaya, ini nggak lebih setan gundul.
Ini gundruwo besar ini yang terjadi.
Ingin membredel media.
Jadi CNN ini bisa dibredel.
Ingin memberedar media sosial.
Lalu tokoh kita yang bicara ini akan dipantau, Bang. Ini saya.
Bang Ican siapa yang nggak kenal?
Jadi kita ini mau dipantau, mau bicara apa.
Itu lebih berbahaya dibanding.
Jauh lebih berbahaya.
Dan kalau ini terjadi sebelum pemilu.
Kalau rezim Jokowi berani bicara sekarang.
Versi situng dia merasa menang.
Tapi kalau dia berani bicara sebelum pemilu.
Saya yakin rakyat tidak akan memilihnya.
Karena kita akan kembali ke kegelapan Orde Baru.
Supaya tidak gelap lagi dan.
Jaka Sembung Naik Golok, Bawa Golok dengan apa namanya itu judulnya.
Kita harus masuk kembali ke judul, Bang Andre.
Apa namanya, kalau kita ngelihat ini kan.
Demokrat lagi-lagi kayak menusuk-nusuk sedikit ya dalam koalisi.
Kemarin kita lihat ada PAN juga yang punya manuver.
Kemudian ada Bara Asibuan yang bicara gitu.
Dan Bara mengaku dalam setiap forum-forum rapat partai.
Tidak pernah ada kritik.
Tidak pernah ada pelarangan dari ketua umum.
Dan Sekjen atas apa yang dilakukan oleh Bara gitu misalnya.
Ini menurut Anda tanda tanda.
Udah pada capeknya itu kelihatan nggak atau apa yang bisa?
Prinsip dasarnya gini, prinsip dasarnya.
Seluruh partai koalisi itu.
Bilang kepada kami.
Dan bilang kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa mereka tetap di koalisi Indonesia Adil Makmur.
Ya, ini loh pernyataan itu selain ke koalisi.
Partai-partai politik itu bicara langsung kepada rakyat.
Memberitahukan mereka tetap solid di koalisi Indonesia Adil Makmur.
Kalau saudara Bara Hasibuan sekali lagi.
Memang pendukung Pak Jokowi dari awal.
Ya, saya tidak ingin mencampuri internal PAN.
Kenapa Bara tidak diberikan sanksi, melanggar ADRT.
Lalu ada petisi untuk memecat Bara.
Itu urusan PAN yang kami hormati.
Tidak perlu kami cawe-cawe di dalam.
Ya.
masyarakat itu tidaklah masyarakat yang bodoh
Mas Budi, prinsip dasar gini.
Masyarakat itu tidaklah masyarakat yang bodoh.
Masyarakat itu tidak lagi masyarakat yang antipati atau diam saja.
Mereka tuh memantau.
Mereka memantau, mereka sudah memberikan pilihan.
Bahwa partai partai pendukung Pak Prabowo mendapatkan suara signifikan.
Tentu mereka memantau hal ini.
Jadi bagi kami sekali lagi prinsip berkoalisi itu adalah.
Ada rasa kebersamaan.
Yang kedua ada semangat perjuangan yang sama.
Lalu kalau seandainya ada partai yang memang tidak ingin berkoalisi lagi sama kami.
Ya monggo silahkan.
jadi tidak ada tahan tahan partai yang mau berkoalisi ya
Tentu kita tidak.
Kita siapa pun partai tidak akan kita tahan-tahan.
Kita tidak akan paksa-paksa tetap bersama kita.
Cukup mengganggu nggak? Tidak.
Tidak akan meminta-minta partai untuk bertahan.
Sebentar, saya belum selesai.
Tidak akan kita minta-minta, eh Anda bertahan sama kita, enggak.
Ya, karena harus ada rasa kebersamaan.
Dan semangat perjuangannya sama.
Kalau memang tidak ada rasa kebersamaan lagi.
Dan semangat perjuangan kita sama.
Mau pindah monggo silakan. Hanya satu pesan saya.
Datang tanpa muka.
Bicara komunikasi secara gentle sama kita.
Jangan sampai ada yang ngumpet-ngumpet itulah.
Ya politik itu jadi gini, Anda berani berbuat, Anda harus berani bertanggung jawab.
Cukup mengganggu nggak sih, Bang?
Kalau menurut saya sih.
Bang Andi Arief, kemudian.
Kalau saya sih sudah telepon Bang Andi, saya sampaikan bahwa.
Dan saya percaya komitmen.
pak prabowo gimana komitmennya
Kalau Pak Prabowo sih orangnya biasa saja ya.
Beliau seorang Demokrat ya.
Beliau seorang negarawan.
Dinamika perbedaan pendapat itu wajar.
Tapi kami sebagai pelaku di lapangan, kami berharap.
Setiap dinamika, setiap hal yang ingin ditanyakan.
Setiap hal yang ingin dikritisi ada forumnya.
Lalu kita ada rapat, ada.
Kenapa nggak dipergunakan?
Anda Bang Andi ini bergerak sendiri, liar, sporadis atau memang bagian dari desain?
Ya, silakan tanya ke Partai Demokrat.
Menurut Anda gimana?
Oh ya, saya nggak tahu.
Ya itu pasti nggak tahu.
Tapi gini kan sekali lagi.
Politik itu kan juga tidak seperti orang baris berbaris.
Tidak ada aturan-aturan yang semuanya tertulis.
Jadi kalau misalnya Andi Arief mengatakan itu.
Saya kira tidak lahir dalam sebuah ruang vakum.
Beliau duduk-duduk tiba-tiba bikin itu.
Masih ada suasana yang membuat dia mencuitkan itu.
Kedua, pilihan kosa katanya juga tentu diukur bahwa ini.
Dengan dampak berapa yang mau dikejar gitu.
Dan sehingga mungkin yang terbaik akan terjadi adalah.
Mereka duduk kembali dan merapikan barisan koalisinya bagaimanapun juga.
Keutuhan koalisi di BPN itu dibutuhkan sampai 22 Mei.
Tapi kalau sesekali ada yang mulai lari-lari pinggir lapangan itu biasa saja.
Politik itu kan sekali lagi tidak linear.
Politik itu dinamis.
Jadi gini, Bu, dalam berpolitik.
Selalu ada orang yang memang sukanya sedia payung sebelum hujan.
Nah, gitu loh.
Maksudnya ini siap-siap setelah ini ya, 22 Mei berarti nggak pede dong untuk menang.
Kalau kami percaya diri bahwa dengan data kami, kami menang.
Tapi mungkin ada orang-orang yang tidak percaya diri.
Ingin ya Anda tahu lah, publik tahu.
Intinya gini, satu hal intinya. Bang Andres.
Masyarakat itu memahami dan menonton ini.
Saya harus lari di pinggir lapangan karena produser saya sudah mulai memberitahu bahwa kita sudah habis waktunya.
terima kasih bang ejan terima kasih bang ardha
terus pembicaraannya mudah mudahan kita akan segera mengetahui nih
Selamat berpuasa buat kita semua.
Jangan lupa kita tarawih habis ini.
Ya, dan kita sebenarnya tahu nih siapa setan gundul yang dimaksud.
Apakah Tapi
Gondrong setan. Diikat. Diikat sekarang. Jadi Bang Andi Arief ini nggak.
Makanya dia men-tweet satu hari sebelum puasa. Mungkin setannya sebelum diikat itu ya.
Setuju tadi. Oke.
Setan udah diikat.
Oke, terima kasih, terima kasih. Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.